Sebanyak 7 jenazah korban penembakan kelompok bersenjata Papua
Tiba di gedung Badan Pekerja Sinode Gereja Toraja, Rantepao, Toraja Utara, Sulawesi Selatan.
Sabtu 8 Desember 2017.
Warga dan keluarga korban penembakan kelompok bersenjata Papua.
Mulai berdatangan ke gedung Badan Pekerja Sinode Gereja Toraja Rantepao sejak Sabtu dini hari.
Hal ini setelah mereka mendengar informasi.
7 jenazah korban penembakan diberangkatkan dari Bandara Sultan Hasanuddin Makassar.
Menuju Toraja Utara, Sulawesi Selatan.
Mereka yang tiba di Rantepao adalah jenazah Agustinus, Alpianus, Karzi Zatrino,
Anugrah, Dino Kondo, Daniel Carrera, dan Marus Alo.
Kedatangan ketujuh jenazah tersebut juga disambut pejabat pemerintah daerah Kabupaten Tanah Toraja.
Serta keluarga korban dan warga masyarakat Toraja Utara.
Jadi kami semua sangat berduka dalam situasi seperti ini.
Kami kini saling mendoakan untuk mendapatkan kekuatan dari peristiwa yang terjadi ini.
Dan sekaligus mengharapkan bahwa generasi muda Toraja akan tetap tampil semangat.
Di dalam mengatasi permasalahan-permasalahan seperti ini.
Bupati Toraja Utara, Kalatiku Paembonan, dengan rasa haru mengatakan para korban adalah pejuang pembangunan.
Mereka akan menjadi contoh yang baik bagi generasi muda Toraja dalam tampil di tengah-tengah pembangunan.
Karena tidak semua orang bisa hadir dalam kegiatan seperti itu.
Yang memungkinkan terbangunnya sebuah pembangunan infrastruktur, terutama jembatan di saat itu.
Setelah menjalani prosesi doa bersama, jenazah langsung diberangkatkan menuju rumah duka masing-masing.